Kebakaran terjadi di area kilang Pertamina Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kobaran api terlihat di area kilang Pertamina Balikpapan Sabtu dini hari.
Titik kebakaran terjadi di Crude Distillation Unit 4 Kilang Balikpapan.
Dengan 8 unit mobil pemadam, petugas pemadam dikerahkan untuk menjinakkan api.
Kebakaran akhirnya dapat dipadamkan pukul 7.30 menit waktu Indonesia Tengah.
Pertamina memastikan tidak ada korban jiwa akibat kebakaran.
Arus lalu lintas di Jalan Minyak yang awalnya sempat ditutup untuk akses kendaraan pekerja dan masyarakat umum sudah kembali dibuka.
Pertamina melakukan monitoring distribusi BBM untuk memastikan suplai ke masyarakat.